Si Dik Dik apa kabar?
Dik dik apa kabar?
Hari ini beres.
Hari ini beres.
Mudah-mudahan bukan omong kosong.
Berani-beraninya kamu nyuruh saya.
Barusan kamu nyuruh saya tenang.
Kan kamu yang punya masalah.
Masa gitu aja gak bisa?
Jadi kerjaan yang dikasih sama Pipit.
Kerjaan yang dikasih ke Firman Sapitra.
Itu cuma sandiwara.
Devi sama Makmur itu partner.
Makmur itu tidak punya utang.
Kerjaan menagih utang yang dikasih Devi.
Itu cuma jebakan buat Pipit.
Tuh kan susah.
Orang yang ngasih kerjaan ke Depi sama Makmur.
Sedang dicari polisi.
Kita masih melacak.
Orang yang memberi pekerjaan kepada Depi dan Makmur.
Nomor yang terakhir digunakan.
Sudah tidak bisa dihubungi lagi.
Bisa jadi dia bukan tersangka.
Korban dari sebuah kejahatan.
Yang kita belum tahu.
Apa tujuan atau motifnya?
Nama sebenarnya yang memberi pekerjaan kepada Depi dan Makmur.
Segera kita cari dan kita tangkap.
Saya sudah tahu dia tinggal di mana.
Kita ke sana sekarang.
kita kesana sekarang
Kang Gobangnya ada?
Ada, tapi lagi tidur habis minum obat.
Kalau gitu nanti aja saya ke sini lagi.
Jadi mau dikasihin nggak?
Kalau nengok orang sakit biasanya bawanya jeruk, bukan mangga.
Nggak dapet jeruk yang manis.
Yaudah, nanti saya kasihin Kang Gobang.
Kamu udah siap?
Saya sama Dewi bentar lagi jalan.
Kata istrinya lagi tidur.
Saya nggak bisa ketemu.
Padahal saya udah modal mangga 2 kilo.
Terlalu sedikit, Bos.
Jualan di rumah.
Di tempat biasa.
Kamu bilang di rumah.
Terus kamu juga bilang jualan di tempat biasa.
Itu kan dua tempat yang berbeda.
Terpaut jarak cukup jauh di antara keduanya.
Lagi pula saya sekarang ada di tempat biasa kamu jualan cilok.
Tapi ke mana nggak ada.
Saya masih di rumah.
Baru mau berangkat ke sana.
Bukan untuk apa-apa.
Cuma untuk menjaga.
Ya udah, tunggu aja di situ.
Selamat pagi, Bos.
Kamu udah punya suami belum?
Gak pernah lihat kamu ke sini.
Jemput atau mampir.
Itu udah tahu.
Kamu tadi udah bilang.
Atau di pasar.
Mau tahu aja.
Mau kerja apa mau ngobrol?
Kalau mau kerja.
Saya udah punya suami belum?
Udah punya suami atau belum?
Cuma moto aja.
Kalau jawaban Marni belum?
Atau kamu terus minta nomor teleponnya?
Kalau dia mau ngasih ya nggak apa-apa.
Kamu mau SMS-an?
Saya belinya sama seperti HP saya yang hilang.
nggak sampe segitu
Buat beli baju sama HP baru.
Buat bayar kos sama buat sehari hari.
Harus kamu ganti.
Waktu itu Bapak bilang gantinya boleh kapan aja.
Kalau saya udah punya uang.
Memangnya waktu itu saya bilang begitu?
Saya kasih waktu satu minggu. Uang saya harus kembali utuh 100 juta. Kalau
Enggak, nasib kamu bagaimana? Itu terserah mereka.
Sekarang kerja lagi. Siap.
Kapan pulang dari Sumedang?
Tadi malam begitu beres ketemu sama keluarga Imas, saya sama keluarga saya langsung pulang.
Berarti kamu harus pergi dari sini.
Mau ke mana? Mau jadi apa?
Kamu harus tahu.
Bos ada di kantor?
Saya lagi meeting di luar.
Tadi saya sengaja ketemu Murad sama Firman Sahpitra.
Ngomongin gimana keadaan sekarang.
Terus saya minta ke Murad sama Pip.
Kenapa nggak Firman atau Pitra aja? Hah?
Saya tadi ngomong ke Murad sama Firman Sahpitra.
Kemarin saya juga ngomong yang sama ke si Cecep.
Jangan cari si Kemot.
Selamat siang, Bos.
Si Kemot sekarang urusan saya.
Terus urusan kamu mulai sekarang harus sudah mulai cari tempat lain.
Terserah kamu mau ke mana.
Terserah kamu mau jadi apa.
Imas kecewa.
Mudah-mudahan kita bisa sama-sama saling mendukung dan saling menguntungkan.
Saya tinggal dulu.
Kamu belum sampai?
Saya lihat kamu lagi duduk sambil tidur.
Udah pergi lagi.
Ke tempat jualan yang baru.
Mau tahu aja.

saya bahkan kayak perlu ambil kad
Duduk.
Bohim tadi datang.
Akang.
bu him tadi dateng
mau nengok akang

ini udah nengok
buat kamu aja
Suganda nyuruh orang buat nyari saya.
Terus saya tadi ditangkap.
Dipaksa ketemu Pak Suganda.
Dia minta kembaliin uangnya.
Yang sudah kamu kasih ke saya.
Sudah saya atur ke beberapa pos pengeluaran.
Kalau ditarik sudah nggak utuh.
Dan itu semua bisa bikin rencana kita berantakan.
Kamu kan penipu ulung.
Kamu kan punya anak buah.
Devi sama Makmur.
Untung kita nggak ditahan sama polisi.
Depi dan Makmur sengaja kita lepas untuk pancingan.
Tapi jangan sampai lepas dari pengawasan kita.
Dan jangan sampai mereka nanti malah kabur.
Kita nggak usah terima job lagi di Resti.
Domba yang lama kurang hoki.
Ada apa, Teh?
Gara-gara job dari Teteh.
Kemarin saya ditangkap polisi.
Untung gak ditahan.
Kamu ditangkap polisi?
Itu karena kamu mainnya kurang rapi.
Mungkin kerjaannya yang memang gak cocok buat saya.
Sekarang gini aja deh.
Kita ketemu dulu aja.
Soal kamu mau atau enggak.
Resti ngajak kita ketemu.
Di tempat biasa aja.
Tuh, 2 lawan 1.
Berarti kamu harus ngalah.
Yaudah aku ngalah.
Kamu ada usul nggak?
Masa bakso tahu lagi?
Batagor sama cilok mah hampir sama.
Bumbunya bumbu kacang juga.
Kalau bakso gimana?
Kita ketemuan di Asia Afrika.
Akang.
Suhu udara di terminal semakin panas.
Udah gak cocok sama si Gobang yang sebetulnya adem.
Si Dik Dik juga sebentar lagi pensiun.
Tapi bukan karena saya suruh.
Atas permintaan calon istrinya.
Pikiran Kang Bahar ada di otak saya.
Perasaan Kang Bahar.
Benar.
Ada di hati saya.
Semua yang ada di rumah Kang Bahar.
Yang kerja di sana.
Semua yang dulu jadi anak buah saya.
Masih saya anggap keluarga.
Saya ngerasa seperti.
Mau nikahin dua anak sekaligus.
Buat si Ujang mana?
Malu kalau minta.
Nunggu ditawarin aja.
Titipan dari orang tua Imas.
Teh Imasnya masih capek.
Kalau Gobang pensiun.
Kecuali sama pemerintah.
Siapa yang nanti pegang di sana?
Saya nggak tahu.
Yang penting jangan ada perang.
Jangan ada korban.
Bisnis yang dijalankan.
sudah ada sejak lama
sejak lama ini
sejak lama ini
sejak lama ini
sejak lama ini
sejak lama ini
sejak lama ini
Sejak lama.
Sejak Kang Bahar belum ada di dalamnya.
Dan masih akan ada.
Biarpun Kang Bahar sudah nggak ada.
Terus yang lain pensiun.
Pasti akan ada orang orang baru.
Masuk ke bisnis itu.
Belajar dari pengalaman. Kenapa Akang gak ngomong aja sama Kang Mus? Biar Akang tetap di terminal aja. Uangnya.
Lebih jelas. Buat banyak orang.
Susah buat ninggalin bisnis kita yang dulu.
Itu bisnis yang bagus.
Banyak uang di sana.
Kita nggak perlu ijazah.
Cukup punya keberanian untuk ada di sana.
Kemungkinan akan jadi susah.
Nggak tahu mau ke mana.
Nggak tahu jadi apa.
Nggak tahu gimana caranya.
Supaya tetap bisa ngasih makan keluarga.
Atau kebutuhan lain.
Kalau Akang nggak balik ke terminal.
Terus usaha lele.
Pasti tabungan dipakai buat modal.
Dapat untungnya kapan?
Terus gimana soal rencana Akang beliin Nining rumah?
Saya sudah nggak ada di sana.
Kenapa pikiran saya masih harus ada di sana?
Tahunya udah tuh.
Makannya di dalam aja.
Yuk ke dalam semua yuk.
Gak juga, kan Kak Fadli, Najwa, Indri, sama Rifka jualannya makin banyak.
Kenapa nggak jualan online juga?
Kalau harus aku sendiri yang handle, gak bisa.
Saya aja yang jalanin. Saya udah biasa jualan online.
Kalau Kak Fadli yang jalanin, hitungannya gimana?
Kalau dari hitungannya udah kelihatan gak banyak untung.
Mending Akang ketemu sama Kang Mus.
Ngomong, Akang tetap di terminal aja.
Kuenya dimakan, Kak Fadli.
Ya jelas nggak enak, kan nggak pakai apa-apa.
Minimal dikasih kecap atuh, Ning.
Akang masih sakit, makanya harus bubur polos.
Kalau cuma dikasih kecap, masa nggak boleh juga?
Boleh kalau cuma kecap aja mah.
Kecapnya nggak ada.
Ini buatan kamu?
Bukan, beli di toko.
Hasilnya masih kalah enak dibanding sama yang dijual di toko.
Nanti mah jangan bubur lagi, roti aja.
Kayak orang kaya aja makannya mau roti.
Memangnya cuma orang kaya yang boleh makan roti.
Bukan nggak boleh.
Ditawarnya berapa?
Harga mesisnya berapa?
Harga kejunya berapa?
Harga selainya berapa?
Kan kamu yang bilang sendiri, Akang masih sakit, makannya bubur aja.
Makanya akang Nining masakin bubur aja.
Maksud Akang biar ada selingannya, bosen.
Udah gak usah rewel, kayak anak kecil aja.
Kalau masak sayur, kamu bisa masak sayur apa?
Sayur sop, sayur asem, sayur lodeh, sayur kacang merah.
Yang kamu sebutin semua kesukaan saya.
Tapi gak seenak masakan ibu aku.
Kalau masaknya sering, setiap hari, pasti nantinya jadi lebih enak.
Kamu jadi terlatih, lebih tahu takaran bumbunya yang pas itu segimana.
Kenapa kita jadi ngomongin soal masak?
Saya itu suka sama perempuan yang cantik, solehah, rajin sama pintar masak.
Biar cepat sembuh.
Biar bisa kerja lagi.
Ingat, kita punya rencana buat beli rumah.
Akang buat sewa rumah gimana?
Supaya kita punya tempat khusus buat produksi.
Biar bisa lebih banyak yang kerja.
Biar ada tempat yang lebih luas buat jemur kicimpring.
Harus yang dekat dari rumah kita.
Masalahnya nggak ada.
Kalau yang agak jauh gimana?
Ya sebetulnya nggak apa-apa.
Akang udah lihat-lihat.
Nunggu kamu selesai ngajak ngomong.
Telepon orang yang kamu bayar.
Dik dik apa kabar?
Hari ini beres.
Hari ini beres.
Mudah-mudahan bukan omong kosong.
Berani-beraninya kamu nyuruh saya.
Barusan kamu nyuruh saya tenang.
Kamu udah sampai?
Udah, malah udah masak.
Goreng tahu. Tadi Mas bawa oleh-oleh dari Sumedang. Tahu.
Ma, Kiara makan tahunya boleh pakai cabai rawit juga nggak?
Jangan, nanti kamu kepedesan.
Cabai rawitnya yang kecil.
Ah, mama mah gitu ah.
Ya udah, coba aja kalau kamu nggak mau dilarang.
Terus kamu udah mikir?
Mau kerja di mana? Mau kerja apa?
Mau kerja di mana? Mau kerja apa?
Kok belum tahu? Katanya udah mikir.
Iya, tapi belum tahu.
Kamu kan yang ngelamar Imas.
Iya, aku tahu. Gak usah dikasih tahu. Aku yang ngelamar kamu. Masa nggak tahu?
Bukan itu maksudnya.
Kamu serius nggak?
Ya serius lah. Masa udah ngelamar nggak serius?
Kita kan punya perjanjian sebelum nikah.
Kamu udah gak di pasar lagi.
Iya, tapi kan aku masih punya waktu.
Iya, tapi kan harusnya kamu udah mikir dari sekarang.
Iya, mikirnya mah udah, tapi hasilnya belum ada.
Tadi mama bilang apa? Pedes kan?
Kenapa sih kalau aku nelpon mulanya enak, santai, tapi tahu-tahu kita berantem?
Kamu tuh yang cari gara-gara.
Iya, aku cari gara-garanya apa?
Disuruh mikir gak mau.
Siapa yang gak mau?
Berarti kamu belum mikir.
Tapi masih pedas.
Ya rasain aja sendiri. Kan tadi udah Mamah larang.
Itu artinya kamu gak serius.
Kok oh ya?
Benar, kamu sayang aku, cinta aku.
Kamu masih ragu? Kamu udah aku lamar, aku mau, keluarga kamu bilang iya. Kenapa masih ragu?
Jangan balik nanya, jawab aja. Benar kamu sayang aku, cinta aku.
Kamu maunya demi apa?
Demi terwujudnya cita-cita saya, meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Untuk menuju ke sana.
Kita harus memperbesar kekuatan, memperbanyak personil, menambah jumlah tim.
Bukan seperti sekarang di mana kita hanya punya satu tim.
Dalam waktu dekat, kalau bisa besok, harus ada satu personil lagi supaya tim yang ada sekarang bisa dipecah menjadi dua.
Masing-masing dengan jumlah personil dua orang.
Tapi pemecahannya bisa dilakukan sekarang, meskipun tidak untung.
Kalian yang sekarang trio akan saya pecah menjadi duet dan solo. Siap?
Kamu yang paling senior menjadi rekan duet sekaligus mentor dari Deden yang paling junior.
Kamu jangan pelangap pelongo aja. Kamunya siap nggak?
Siap bersolo karir.
Sekarang semuanya berangkat.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Tadi Kak Fadli ke sini.
Biasa, urusan kerudung.
Awalnya ngomongin soal bisnis kerudung, soal Kak Ubed sama Kak Junaidi yang udah gak ikutan lagi.
Sampai dia ada ide buat bisnis online. Dia nawarin diri buat ngehandle bisnis online-nya.
Aku belum ngambil keputusan, ya atau enggak. Terus yang dia omongin belok ke soal kue yang aku sediain.
Siapa yang buat, aku bisa bikin kue atau enggak, terus aku bisa masak apa enggak.
Terus dia bilang dia suka perempuan yang cantik, soleha, rajin, sama pinter masak.
Terus masalahnya apa?
Kalau Kang Gobang pensiun, yang megang terminal siapa?
Enggak ah. Kenapa enggak?
Aku maunya hubungan aku sama dia cuma bisnis aja. Gak usah ada yang kayak gitu.
Sebentar, tadi Kak Fadli ngomongnya cuma gitu aja kan?
Gak bilang suka kamu atau apa?
Mungkin sebetulnya Kak Fadli biasa aja, tapi kamunya kegeeran.
Atau mungkin malah kamunya yang suka sama dia.
Ih. Jangan ih, coba kamu pikirin lagi, kamu rasain lagi.
Selebihnya biar urusan saya.
Terima kasih buat laporannya.
Ben, Jun, sekarang kalian mangkal di sini?
Itu yang namanya Fadli.